PT LRT Jakarta memperpanjang masa uji publik sejak Sabtu kemarin.
Uji publik kali ini, para calon penumpang yang ingin menjajal LRT Jakarta tidak perlu mendaftar online.
Lantas bagaimana antusiasme warga mencoba LRT gratis? Berikut liputannya.
Masa uji publik LRT Jakarta diperpanjang per Sabtu tanggal 22 Juni kemarin.
Ini merupakan uji publik yang ketiga kalinya setelah masa uji publik kedua habis pada Jumat lalu.
Saya berkesempatan menjajal moda transportasi ini saat uji publik dari Stasiun Velodrome, Rawamangun menuju Stasiun Boulevard Utara, Kelapa Gading.
Kasih. Nah, LRT telah memperpanjang masa uji publik. Ternyata untuk uji publik kali ini, para calon penumpang tidak susah, tidak harus daftar online, namun hanya menunjukkan kartu identitas saja, bisa KTP, SIM atau kartu pelajar, kemudian ditukarkan satu kartu single trip dan langsung bisa menaiki LRT.
Selama masa uji publik ini, para penumpang masih belum dibebankan biaya tarif alias gratis.
Nah, saya sekarang udah naik LRT. Langsung ditunjukin ya.
Ini dia, lihat kondisi penumpang LRT di uji publik yang diperpanjang oleh PT LRT Jakarta.
Masih cukup ramai.
Nah, sekarang saya akan berbincang-bincang bersama salah satu penumpang yang sudah ikut naik LRT juga.
Ada keluarga di sini.
Dengan siapa Bapak Ibu?
Oke, Bapak Yanu, Ibu Mira.
Nih untuk hari ini bersama keluarga dan anak ini, apakah emang sengaja ingin naik LRT atau gimana nih?
Sengaja menyempatkan diri buat naik dan ingin mencoba aja gimana kehebatan sama daya tarik LRT di Jakarta sih.
Nah, Bapak Ibu tahu dari mana nih kalau uji publik ini diperpanjang dan masih gratis?
Dari media-media dan informasi dari HUT Jakarta juga cukup cukup informasi untuk informasi LRT ini.
Oke, nah sekarang nih gimana nih experience atau pengalamannya menaiki LRT Jakarta?
Kayaknya modern ya.
Modern, terus menarik dan bersih gitu.
Beda dengan tampilan yang ya pokoknya di luar prediksi lah ini.
Karena kita pernah mencoba MRT dan ternyata ini nggak jauh.
Beda gitu. Itu aja sih kayaknya.
Oke, terima kasih Bapak, Ibu, selamat menikmati hari keluarganya ya.
Nah, sekarang saya ingin mencari penumpang yang bukan keluarga, tapi anak muda atau yang pacaran.
Ada di sini.
Algi sama siapa naik LRT?
oh di kakaknya
Oh, saya kira pacaran.
Naik LRT ini sudah berapa kali, pertama atau berapa?
Emang kalau buat kerja, mau ke tempat kerja selalu naik LRT.
Oke, nah berarti udah 3 kali udah hatam lah ya.
Udah tahu gimana rasanya.
Pengen tahu dong experience atau enggak.
Jadi lebih enak aja gitu, nyaman.
Jadi cepat juga waktunya.
Beda kalau naik bus ya.
Masih ada kekurangan nggak sih LRT Jakarta sebenarnya?
Layanan atau apa aja.
Enggak sih, sebenarnya udah nyaman banget, Bang.
Oke, makasih ya, Mas.
Selamat menikmati perjalanan kembali ya.
Setelah menaiki LRT selama kurang lebih 13 menit.
Saya tiba di stasiun akhir Boulevard Utara.
saya akan kembali lagi ke lrt jakarta
saya sudah sampai di stasiun awal
Sehingga saya ikut menunggu LRT berikutnya dengan warga lain.
Nah, saya sekarang ini ada di Stasiun Boulevard Utara.
Satu stasiun terakhir dari LRT dari Velodrome.
Karena saya juga seperti warga Jakarta.
Yang ingin mencoba LRT gratis.
Jadi saya naik lagi untuk kembali ke stasiun Velodrome untuk pulang.
Rizky Renardi, Septiadi Pradana, Jakarta.